Lomba renang militer dengan pakaian lengkap diikuti ribuan prajurit di Surabaya, Jawa Timur.
Kegiatan ini merupakan bagian dari rangkaian perlombaan pembinaan satuan.
Yang merupakan salah satu acara tahunan Korps Marinir.
Prajurit dari 34 tim Korps Marinir mengikuti lomba renang militer di kolam renang Karangpilang, Surabaya, Jumat siang.
Para prajurit yang mengikuti lomba harus mengenakan pakaian lengkap, termasuk memakai helm dan membawa senjata.
Berat beban yang dikenakan dan dibawa saat berenang sekitar 5 hingga 6 kg.
Mereka harus berenang sejauh 50 meter dan yang tercepat akan menjadi pemenangnya.
Para peserta lomba mengaku berenang dengan pakaian lengkap memang sedikit menyulitkan gerak.
Akan tetapi, dengan latihan dan kegigihan, mereka bisa menyelesaikan pertandingan.
Dua di antara prajurit marinir menjadi perenang tercepat dengan catatan waktu 56 detik.
Kalau dibilang kesulitan banyak yang pasti.
Akan tetapi demi bimbingan pelatih beberapa bulan terakhir, saya dan rekan-rekan bisa melewatinya.
Yang pasti dengan beban senjata hampir 4 kilo dan serta helm 1 kilo lebih.
Untuk senjata aja hampir 3 kilo.
Kilo, kemudian tambah pakaian sama perlengkapan helm sekitar 2 kilo, ya 5 kiloan.
Bagaimana mengatasi permasalahan di dalam diri kita sendiri.
Intinya bagaimana kita menyiapkan diri untuk menghadapi tantangan di diri kita sendiri.
Bukan untuk orang lain.
Lomba renang ini merupakan bagian dari rangkaian perayaan ulang tahun TNI ke-70.
Dengan bertanding renang seperti ini, diharapkan tumbuh semangat pantang menyerah di kalangan prajurit marinir.
Ardia Putri, Surabaya.